Tingkah laku kamu. Mila, aku mohon kamu jangan salah paham, Mila. Tolong dengerin aku dulu baik-baik. Aku... Atau jangan-jangan kedatangan kamu ke sini
Sama sekali nggak mengundang.
Andara untuk sini. Tovan angkat dong, ayo Tovan angkat. Siapa yang telepon, Kak? Enggak, Mila, bukan siapa-siapa.
Kok nggak diangkat?
Nggak usah, Mila, nggak penting kok.
Tuh kan udah mati sendiri.
Yaudah, ayo kita berangkat.
Aku kan mau ngasih berita buruk sama kamu.
Aku harus tahu kalau Edo tuh masih ada di sekitar sini.
Namanya dari siapa sih?
Bukan siapa-siapa, Mila. Biarin aja.
Atau Kak Fadil menyembunyikan sesuatu dari Mila?
Kalau memang enggak, boleh Kamila lihat siapa yang telepon?
boleh kamila lihat
Orang ini yang Kak Fadil bilang gak penting.
Angkat aja, siapa tahu memang penting saat ini.
Loh, Kak, kok malah dimatiin?
Aku nggak mau ada yang mengganggu kita.
Tapi Kak Fadil,
Kita berangkat sekarang ya.
Teleponnya malah dimatiin.
Aku telepon lagi.
Pesan untuk berapa orang?
Lebih baik dimatikan saja.
Di saat situasi seperti ini.
Kamu malah matiin telepon.
Kamu gak ngerasa apa?
Kalau bahaya itu sedang mengancam kamu.
Kamu bisa ada di sini, Ra?
Iya, aku di sini.
Kebetulan banget ya.
Tolong kamu jangan salah paham dulu, Mila.
Aku ke sini bukan mau mengikuti kalian.
Kamu mau memata-matai Kak Fadil.
Mila, dengerin aku dulu, Mila.
Bukan begitu, aku.
Aku tahu, Andara.
Kamu pasti nggak tenang di rumah.
Karena kamu tahu aku dan Kak Fadil sedang liburan.
Makanya sekarang kamu nyusul ke sini, iya kan?
Udah lah, Andara.
Kamu gak usah jelasin apa pun sama aku.
Kita sama-sama perempuan.
Dan aku sangat mengerti perasaan kamu.
Aku udah bilang sama kamu dan juga Kak Fadil.
Kalau memang kalian ingin bertemu,
Tolong bertemu di depan aku.
Jangan diam-diam seperti ini.
Dan membohongi aku.
Dan aku juga udah bilang sama kamu, Andara.
Kalau memang kamu mau ikut liburan bersama kami.
Silahkan kamu ikut.
Tapi kemarin kamu malah menolaknya.
Dan kamu memakai dengan alasan yang klise.
Dan sekarang kamu ada di sini.
Andara, apa kamu gak malu dengan tingkah laku kamu?
Mila, aku mohon kamu jangan salah paham, Mila.
Tolong dengerin aku dulu baik-baik.
Atau jangan-jangan kedatangan kamu ke sini.
Itu atas permintaannya Kak.
Aku
Aku sama sekali nggak mengundang Andara untuk sini.
Kamila ngomong berdasarkan kejadian yang sebenarnya.
Kalau memang Andara mau memata-matai Kak Fadil.
Untuk apa, Andara?
Pakai telepon Kak Fadil.
Dan kenapa Kak Fadil nggak mau mengangkat telepon dari Andara di depan Kamila?
Kamila udah pernah bilang berulang-ulang kali.
Kalau kalian mau bertemu, Kamila mengizinkan.
Tapi di depan Kamila, bukan dengan cara diam-diam seperti ini.
Atau jangan-jangan kalian memang bersekongkol untuk mengelabuhi Kamila?
Mila, tolong dengarkan penjelasan aku dulu, Mila.
kak fadil yang harus dengarin kami
Kak Fadil, Kamila pernah bilang sama
Dua manusia yang saling mencintai.
Itu bagaikan dua tubuh dalam satu jiwa.
Dan sekarang itu seperti Kak Fadil dan juga Andara.
Ke mana pun Kak Fadil pergi, Andara pasti akan mengikutinya.
Kamila udah pernah bilang sama Kak Fadil.
Tolong jangan pernah kecewain Kamila lagi.
Dan Kamila sudah mengizinkan untuk kalian bisa bertemu.
Tapi di depan Kamila, bukan dengan cara diam diam di belakang Kamila.
Dan sekarang apa kalian mau mempermainkan Kamila?
Kamila, aku mohon kamu dengar dulu ya.
Aku dan Fadil, kita nggak punya hubungan apa-apa.
Aku nggak mau dengar penjelasan apa pun dari kamu.
Gak ngasih aku kesempatan untuk bicara.
Aku kan ke sini mau bantu.
Tunggu dulu, Mila.
Tinggalin Kamila sendiri.
Mila, dengerin dulu penjelasan aku, Mila.
Kak Fadil mau menjelaskan apa sama Mila?
Karena Kamila sekarang udah tahu jalan pikiran kalian.
Kamila tahu, Kamila paham bagaimana hubungan kalian berdua.
Dan menurut Kamila, Kak Fadil sama Andara sama. Kalian sama-sama munafik.
Kenapa sih, Kak?
Kenapa Kak Fadil nggak jujur aja sama Mila?
Kenapa kalian berdua nggak jujur kalau sebenarnya kalian berdua itu memang saling mencintai?
Karena menurut Kamila,
Lebih baik sakit sekali karena Kamila mendengar pernyataan perasaan Kak Fadil kepada Andara yang sebenarnya.
Daripada kalian berkali-kali menyakiti hati Kamila.
Karena berulang-ulang kali kalian berhubungan di belakang Kamila.
Mila, aku sama sekali nggak janjian sama Andara.
Dan kejadian ini sama sekali nggak aku inginkan, Mila.
Dan satu hal, Kak.
Kamila capek mendengar kata mama.
Maaf dan alasan palsu Kak Fadil.
Kamila capek, Kak.
Hati Kamila bukan terbuat dari baja.
Meskipun berulang-ulang kali Kamila menutupi kesalahan Kak Fadil dengan cinta Kamila.
Tapi hati Kamila nggak bisa terus-terusan dipermainkan, Kak.
Tolong jangan sakiti Kamila seperti ini.
Di antara aku dan Andara nggak ada hubungan apa-apa, Mila.
Sebuah hubungan itu tidak perlu ada ikrar dan pernyataan, Kak.
Sebuah hubungan bisa dilihat dari tindakan mereka.
Tindakan Kak Fadil dan Andara.
Itu menunjukkan kalau memang kalian sangat saling peduli.
Kalian satu sama lain selalu ingin bersama.
Dan menurut kalian,
Dengan kalian berhubungan di belakang Kamila itu tidak akan menyakiti hati Kamila.
Tapi kalian salah.
Dengan cara seperti ini kalian justru malah menyakiti hati Kamila.
Berulang ulang kali kalian berhubungan di belakang Kamila itu malah menyakiti hati Kamila sangat dalam, Kak.
Sakit sekali, Pak.
Mila, dengerin aku dulu, Mila.